Kementerian Pertanian Republik Indonesia menyatakan ribuan ton pupuk asal Tiongkok yang diamankan Korem 101 Antasari di perairan Sungai Barito, Banjarmasin adalah pupuk ilegal.
Ton pupuk yang dibawa menggunakan kapal MV Toyo Maru diduga melanggar ketentuan perundangan karena tidak terdaftar di Kementerian Pertanian dan tidak memiliki label resmi. Hari keempat pasca pengamanan 6.500 ton pupuk ilegal asal Tiongkok, tim investigasi Kementerian Pertanian Republik Indonesia tiba di Banjarmasin. Kedatangan tim investigasi sendiri
Adanya label resmi dan tidak terdaftar di Kementerian Pertanian. Karenanya, pupuk tersebut dilarang beredar di seluruh Indonesia maupun Kalimantan Selatan. Kalau seandainya nanti kandungannya tidak sesuai apa yang tertulis disampaikan, maka itu kita bisa menyebutnya pupuk itu juga termasuk pupuk palsu. Komandan Korem 101 Antasari, Kolonel Putra menegaskan pengamanan kapal MV Toyomaru yang mengangkut ribuan ton pupuk ilegal semata-mata sebagai bentuk kesiapsiagaan prajurit TNI menjaga kedaulatan maritim dan pertanian di tanah air. Intinya di sini adalah untuk kepentingan negara, untuk kepentingan masyarakat, lebih khusus lagi pertanian, sehingga tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan untuk mencapai kesejahteraan dari masyarakat itu sendiri. Kejaksaan Tinggi Kalimantan Selatan menyatakan siap melanjutkan proses hukum terhadap kasus ini.
Muhammad Risanta, Banjarmasin.